Kita kan cepet sembuh kalau luka.
Perih aja sih.
Dewi pernah ngelukain Kak Sinta.
Dan ngambil kekuatan Kak Sinta.
Nanti kita cari cara ya.
Biar kekuatan kakak bisa balik lagi.
Laura ke mana ya?
Gagal lagi aku dapat mangsa.
Aku harus buru-buru balik ke kamar.
Ke mana aja dari tadi dicariin Kak Wisnu?
Loh, aku kan habis dari toilet.
Kamu kok ada di sini?
Enggak, itu bukan siluman ular.
Itu cuma seorang pasien yang kena gangguan jiwa.
Jangan-jangan itu Reza.
Kalau siluman ular yang datang itu Reza.
Aku harus lindungi keluargaku.
Kalian gak perlu takut ya sama siluman ular itu.
Nggak perlulah kalian percaya, itu kan cuma buat nakut-nakutin anak kecil aja.
Gak ada kok.
Gimana kalau beneran ada?
Ya aku hajar dong siluman ularnya.
Tenang aja, kalian pasti aman kok kalau sama aku.
Kan aku jago karate.
Kak Laura bisa aja.
Makanya kakak sering-sering deh main ke rumah.
Biar ada yang ngelindungin keluarga kita.
Sering kedatangan siluman.
Gak usah bahas itu sekarang ya.
Laura, mendingan sekarang.
karena udah malem kita udah pulang
loh kakak kaget ya
Karena udah malam banget.
Ya udah kalau gitu aku pulang ya.
Mau aku antar?
Gak usah, kamu kan harus jagain mama di sini.
Aku bisa kok pulang sendiri.
Yaudah, nanti besok aku balik lagi ya.
Ya, makasih ya.
Aku gak butuh bunga dari kamu.
Ya ampun, Kak, sampai berdarah.
Iya, Dewi juga lupa.
Kita kan cepet sembuh.
Perih aja sih.
Dewi pernah ngelukain.
Dan ngambil kekuatan Kak Sinta.
Nanti kita cari cara ya.
Biar kekuatan kakak bisa balik lagi.
Kakak malah seneng kok hilang kekuatan itu.
Kakak udah gak membutuhkan kekuatan itu.
Kakak udah bahagia.
Banget ada kamu di samping kakak.
Kan ada kamu yang lindungin kakak.
Ya tapi kan, Kak.
Justru sekarang kamu yang membutuhkan kekuatan itu, Wi.
Untuk menghadapi Natal.

dia adalah petaka keluarga kita
dia adalah petaka keluarga kita
Kita.
Yang membunuh Rendra temannya sendiri.
Rendra kakeknya Karama.
Iya, Wi, kakak lihat sendiri.
gimana nagraj membunuh rendra
Nagraj membunuh Rendra.
Bukan kamu yang menang.
Tapi aku, Rendra.
Ah.

Karena keluarganya Karama dan Wisnu itu percaya banget sama Pak Nagraj.
Kita sekarang harus kasih tahu mereka.
Biar mereka waspada sama Pak Nagraj.
Aku pasti kasih tahu kok.
Tunggu Rama pulang ya. Iya.
Untung aja Karama nggak jadi nikah sama Angeli.
Mereka pasti udah kejebak sekarang.
Kak.
Sinta itu.
Aku.
Beneran suka sama Kak Rama.

Dalam hidup yang kakak jalani.
Itu semuanya penuh dendam.
Awalnya juga kakak deketin.
Rama karena dendam.
Tapi kakak sadar.
Rama begitu tulus terhadap kakak. Terlambat untuk kau.
Itu yang membuat kakak mengerti.
Arti cinta dan sayang. Itu lagi.
Arti cinta dan sayang.
Yang tak sedar-sedar.
Bentar ya, Dewi angkat telepon dulu ya. Iya.
Ya ampun, Dewi.
Aku tuh dari semalam nelfonin kamu.
Tapi handphone kamu gak aktif.
Iya, aku lupa, Nu.
Jadi HP aku tuh semalam dicas terus dimatiin.
Aku lupa nyalain lagi, maaf ya.
Emangnya ada apa, Nu?
Mama aku tuh.
Kemarin jatuh dari tangga.
Dan sekarang ada di rumah sakit.
Terus sekarang keadaannya gimana?
Aku ke sana ya.
Mama itu sekarang.
Kondisinya udah nggak kritis lagi.
Tapi belum sadar, Wi.
ya kamu kalau mau kesini kesini aja gak apa apa
Nanti aku ceritain di sini ya.
Aku ada di Rumah Sakit Permata.
Iya ya, ya udah sekarang aku siap-siap.
Nanti kalau aku udah beres aku kabarin kamu ya.
Tante Ningsih jatuh dari tangga dan sekarang dirawat di rumah sakit.
Kita harus cepet ke sana ya.
Iya, yaudah kita siap-siap yuk.
Jangan lupa, jangan pakai gula.
Ya udah, sebentar ya Mas ya, tunggu dulu.
Yaudah, kamu duluan aja yang berangkat ya.
Iya, ya udah aku duluan ya, Kak.
Syukurlah mama udah sadar.
Ma, Erin takut banget, Ma.
Udah gak apa-apa kok.
Mama gimana keadaannya sekarang, Ma?
Mama baik-baik aja kan?
Mama baik-baik aja.
Kok Rama ada di sini?
Wisnu pasti telepon Rama ya.
ngapain kamu di sini
mama gak mau
mama gak mau
Jangan-jangan.
Bunga ini dari kamu?
Aku gak butuh bunga dari kamu.
Sekarang kamu pergi dari rumahku.
Kamu pergi atau aku akan teriak.
Reza! Kamu pembunuh! Jahat kamu, Reza ya! Kamu bunuh bapakku. Dasar penjahat! Penjahat! Penjahat! Maafin aku.
Terus apa yang kamu harap dari aku, Reza?
Kamu berharap aku masih bisa cinta sama kamu.
Kamu aja yang bukan manusia seutuhnya.
Udah bisa mainin hati.